Saat ini hampir semua orang sudah memiliki smartphone.
Bagi pengguna smartphone, tentunya memakai aplikasi pengirim pesan salah satunya adalah WhatsApp.
Meski memiliki sistem keamanan end-to-end encryption, aplikasi pengirim pesan ini tetap memiliki celah untuk disadap orang lain.
Secara sederhana, ketika akan melakukan penyadapan, handphone target akan ditanamkan perangkat mata-mata atau yang biasa dikenal dengan spyware oleh penyadap.
Penyadap dapat melakukan intervensi pada target ketika mengirim dan menerima pesan.
Melalui spyware, penyadap juga bisa menggunakan fitur microphone dan speaker di handphone target untuk mengakses dan menyusup ketika target melakukan panggilan.
Dengan kondisi seperti ini, penyadap dapat mengontrol handphone target, seperti mengakses aplikasi pengirim pesan, galeri foto dan video, riwayat percakapan dan panggilan, hingga lokasi keberadaan target.
Ada sejumlah hal yang perlu Anda perhatikan.
Dan waspadai saat menggunakan aplikasi pengirim pesan.
Di antaranya, mengirim pesan yang tak dikirim pengguna, status WhatsApp Anda online padahal Anda tidak menggunakannya, ada pesan yang sudah dibaca padahal Anda belum membukanya, keluar secara paksa dari akun WhatsApp, serta tiba-tiba mendapatkan kode OTP.
Bisa jadi, akun WhatsApp Anda sedang dikontrol oleh orang lain dari jarak jauh.
Kalau yang terjadi seperti ini, end-to-end encryption aplikasi jenis apa
Apa pun itu tidak akan tidak akan efek alias komunikasi baik itu chattingan, telepon, video call, voice call itu bisa didengar oleh yang memasang spyware ini.
Karena apa? Karena posisinya sudah di end gitu ya, sudah tidak di encrypt, alias sudah di decrypt oleh aplikasi end to end tadi.
Proses untuk menanamkan perangkat mata-mata atau spyware di handphone kita dapat dilakukan kurang dari satu menit.
Kedua hal yang saya sebutkan sebelumnya ini adalah bisa terjadi kalau kita lengah ataupun kita memberikan akses sementara smartphone kita yang ada aplikasi WhatsApp-nya ke orang lain dalam kurun waktu 30 sampai 60 detik saja udah bisa terjadi.
Beberapa langkah dapat dilakukan untuk mengantisipasi penyadapan.
Seperti memastikan operating system handphone.
Anda selalu menggunakan versi terbaru, baik pengguna iOS ataupun Android.
Menggunakan aplikasi pengirim pesan terupdate, menginstal aplikasi dari platform distribusi digital resmi seperti App Store ataupun Play Store.
Tidak ada salahnya juga menginstal aplikasi anti malware.
Menggunakan password. Pantau secara berkala fitur multi login device aplikasi pengirim pesan Anda.
Dan ada baiknya menggunakan sistem keamanan berlapis.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.